Mantan Gubernur Jawa Timur Soekarwo hari ini memenuhi panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Soekarwo diperiksa sebagai saksi untuk Ketua DPRD Tulungagung Supriyono.
Yang menjadi tersangka kasus suap pengadaan barang dan jasa di Kabupaten Tulungagung tahun anggaran 2018.
Setelah tidak datang di dua panggilan sebelumnya.
Mantan Gubernur Jawa Timur Soekarwo memenuhi panggilan ketiga yang dilayangkan KPK pada hari Rabu sekitar pukul 9.30 WIB.
Hingga Rabu siang, Soekarwo masih diperiksa sebagai saksi untuk tersangka Ketua DPRD Tulungagung, Supriyono.
Penetapan Supriyono sebagai tersangka berawal dari operasi tangkap tangan terhadap Bupati Tulungagung nonaktif Syahri Mulyo.
Dan Wali Kota Blitar nonaktif Samanhudi Anwar.
Selain menetapkan 6 tersangka, KPK telah menyita uang 2,5 miliar rupiah dari Supriyono.
Uang diduga pelicin untuk pengesahan anggaran yang diberikan Bupati Tulungagung nonaktif Syahri Mulyo.